Menteri Keuangan Sri Mulyani menunjuk mantan Wakil Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Amin Sunaryadi.
Dan aktivis anti korupsi Zainal Arifin Mokhtar sebagai pemimpin atau pimpinan Komite Pengawas Perpajakan atau Komwasjak.
Penunjukan ini ditetapkan dalam keputusan Menteri Keuangan Komite Pengawas Perpajakan periode 2022.
Pelantikan 7 anggota Komwasjak ini terdiri dari ketua merangkap sebagai anggota, yaitu Amin Sunaryadi.
Sunaryadi menggantikan mantan Wakil Menteri Keuangan Mardiasmo yang telah habis masa kerjanya.
Kemudian wakil ketua merangkap sebagai anggota yaitu Zainal Arifin Mokhtar.
Dan tiga orang anggota lainnya yaitu Estu Budiarto, Setiawan Basuki, serta Hendra Prasmono.
Selain itu Heru Pambudi selaku Sekretaris Jenderal Kemenkeu dan Awan Nurmawan Nuh selaku Inspektorat Jenderal Kemenkeu.
Juga turut dilantik sebagai anggota.
Anggota Komwasjak yang baru dilantik ini berasal dari berbagai latar belakang keilmuan dan keahlian seputar perpajakan.
Serta termasuk tokoh anti korupsi.
Pergantian pengurus ini menjadi menarik lantaran dilakukan di tengah bergulirnya kasus mantan pejabat pajak Rafael Alun Trisambodo.